Menteri Kesehatan Nila F. Muluk meminta semua dinas kesehatan baik di provinsi maupun kabupaten kota.
Memeriksa kesehatan korban banjir di sejumlah daerah.
Yang menyebut ada tiga penyakit yang perlu diwaspadai dan segera ditangani.
yakni saluran pernafasan, diare, dan leptospirosis.
Menteri Kesehatan menyampaikan hal itu saat berkunjung ke Pondok Pesantren Tebu Ireng, Jombang, Jawa Timur.
Sabtu pagi, banjir yang melanda kawasan seperti Madiun dan Ngawi berdampak pada kesehatan warga.
Selain memaksa ratusan warga tinggal di pengungsian, banjir membuat persediaan air bersih berkurang.
Dan berpotensi memicu timbulnya penyakit.
Nila menyebut Kementerian Kesehatan kini sudah meminta semua dinas kesehatan bekerja keras.
Dan berkoordinasi menangani korban banjir.
Posko kesehatan darurat sudah didirikan di sejumlah titik yang bisa dijangkau.
Menkes meminta petugas tetap mewaspadai munculnya penyakit seperti saluran pernafasan, diare,
Dan gatal-gatal akibat kesulitan mendapat
Kita kalau digigit ada leptospirosis.
Itu agak, nah kalau ada sesuatu cepat ke rumah sakit untuk ditolong.
Dua ya ISPA, anak-anak tentu di pengungsian.
Kemudian diare, air bersihnya kurang.